Sapu yang di kamar dulu aja ya.
Ah, noda kecil itu.
Gak kelihatan sama Iko.
Ah, emak teh kayak gak tau Iko aja.
Ya udah bersihin atuh.
Beli motornya kapan?
Nanti atuh ya, sabar.
Masih ada keperluan yang lebih penting.
Motor lebih penting, mah.
Hari ini mau beli motor.
Nanti kita beli ya.
Gak bisa nanti atuh mah.
Sekarang aja beli motornya.
Nanti atuh ya.
Kan masih ada yang lebih penting.
Kalau ayahmu ngambek.
Ibu pakai beras yang mana?
Beras yang biasa kita makan.
Ibu, kalau bikin ketupat itu.
Berasnya harus yang perak.
Bukan beras biasa.
Emangnya beras yang ini nggak
Terus isi ketupatnya harus banyak.
Yaudah gak apa-apa deh.
Terus ini gimana cara bikin ketupatnya?
Kamu sih ngapain coba pakai gaya-gayaan beli bungkus ketupat?
Saya pikir dokter tahu cara bikinnya.
Kan gak ada temen ngobrol.
Dari Jakarta macet.
Kamu masih puasa?
Makasih, Mak.
Koper yang besar taruh situ aja, Pi.
Duh, berat banget.
Banget nih.
Ya.
ini yang di sini
ini yang di sini
Perasaan teh kayak ada yang nitip sesuatu sama Mami.
Ini punya siapa ya?
Udah senang hatinya?
Sayangnya Mami kan bukan cuma Edward.
Buat papi mana?
Kamu mah anak dapat hadiah.
Oh, ini pasti buat papi ya, Mi.
Ini teh buat Ceyoyo.
Tutup aja kopernya.
Ada Aceng, pusing.
Nanti malam aja bukanya.
Oleh-oleh yang buat papi mana?
Masih suka genit ente?
Enggak dong, Mi.
Masih suka larak lirik.
Gak ada yang lain.
Iya deh, percaya, percaya.
Udah datang belum?
Udah mampir ke sini belum?
Aduh, Mak, Papi, kita teh harus bersih-bersih rumah.
Pokoknya semuanya harus rapi sebelum Iko ke sini.
Ayo tuh sekarang beberesnya.
Koper nih, Ceng. Ceng, koper. Iya.
Mak, hordeng mana mak hordeng yang baru?
Sudah mendidih belum, Kang?
Kalau sudah mendidih.
Ini sambil diaduk.
Pelan-pelan atuh nuangnya.
Kang, kayaknya kurang santannya.
Ambil satu lagi santannya, Kang.
Sekalian tempenya, Kang, bawa sini.
Ya ampun, Akang.
Kenapa bungkus santannya dibuang di sini?
Buang sampah sembarangan.
Santannya siniin.
Akang mah emang jorok.
Edward sapu di mana?
Sapu yang di kamar dulu aja ya.
Ini teh naon?
Ah, noda kecil itu.
Gak kelihatan sama Iko.
Ah, emak teh kayak gak tau Iko aja.
ya udah bersihin atuh
Bersihin atuh.
ya udah bersihin atuh
ya udah bersihin atuh
Kalau mama masih batuk.
Kita ke dokter aja ya.
Bener udah mendingan.

Sobri beliin baju sama syal.
Sobri.
yang penting kamu ikhlas
Yang penting kamu ikhlas.
Kamu perhatian sama emak aja.
Mah udah senang.
Ditaruh di kamar?
Emak yang nyuruh.
Ya Allah, Mak.
Tapi jangan ditaruh di kamar juga atuh, Mak.
Kalau sampai Iko tahu bisa geger.
Guru budaya Timur Tengah.
Dikeluarin aja tuh mesin cucinya sekarang.
Ah, kumaha atuh ah.
Enggak yang suruh, Mi.
Mami sih terlalu percaya sama emak.